Sebagai pelaksanaan dari Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 7 Tahun 2011 tentang Mata Uang.
Bank Indonesia menerbitkan uang rupiah kertas pecahan Rp100.000 tahun emisi 2000.
Adapun ciri-ciri uang tersebut adalah sebagai berikut.
Bahan kertas uang berupa kertas khusus terbuat dari serat kapas berukuran panjang 151 mm dengan lebar 65 mm dan didominasi warna merah.
Gambar utama pada bagian muka adalah tokoh proklamasi.
Sedangkan pada bagian belakang adalah gambar gedung MPR, DPR, DPD Republik Indonesia.
Selain itu, ciri-ciri uang kertas pecahan Rp100.000 dapat dikenali secara langsung dengan dilihat.
Terdapat cetakan garis-garis lurus dalam bidang berbentuk segi empat.
Yang akan timbul efek warna pelangi apabila dilihat dari sudut pandang tertentu.
Tulisan BI dalam bingkai persegi panjang berbentuk ornamen tertentu.
Yang dapat dilihat dari sudut pandang tertentu.
Lingkaran-lingkaran kecil berwarna jingga dan di tengahnya berwarna putih.

Dan tanda tangan Gubernur Bank Indonesia dan Menteri Keuangan.
Logo Bank Indonesia di dalam bidang berbentuk perisai.
Dicetak dengan tinta khusus yang akan berubah warna dari warna kuning keemasan menjadi hijau apabila dilihat dari sudut pandang tertentu.
Lambang negara Garuda Pancasila dengan latar belakang berwarna hijau.
Teks mini berupa tulisan Bank Indonesia berwarna merah yang berbentuk garis melengkung dengan ukuran teks yang berbeda.
Apabila diraba akan terasa kasar pada angka nominal 100.000, tulisan Negara Kesatuan Republik Indonesia dan Rp100.000.
Serta pada gambar utama, Dr. H.C. Insinyur Soekarno dan Dr. H.C. Dr. Andes Muhammad Hatta.
Apabila diterawang ke arah cahaya, terdapat gambar yang saling mengisi membentuk logo Bank Indonesia yang akan terlihat secara utuh.
Dan tanda air berupa gambar pahlawan nasional Wage Rudolf Supratman dan elektrotype berupa logo Bank Indonesia dan ornamen tertentu.
Dengan menggunakan bantuan kaca pembesar terdapat tulisan Bank Indonesia dan tulisan BI berukuran mikro dengan warna berbeda.
Pada bagian belakang uang terdapat tulisan Bank Indonesia berwarna jingga yang berbentuk garis melengkung dengan ukuran teks dan warna yang berbeda.
Benang pengaman berbentuk anyaman yang memuat tulisan BI 100.000 berulang-ulang dan terbaca utuh atau terpotong sebagian.
Jika diraba akan terasa kasar pada gambar utama. Gedung Majelis Permusyawaratan.
dekatkan gambar yang berbeda dengan gambar yang berbeda dengan gambar yang berbeda dengan gambar yang berbeda dengan gambar yang berbeda
Perwakilan Daerah Republik Indonesia serta pada angka nominal 100.
Dengan menggunakan sinar ultraviolet, dapat terlihat nomor seri terdiri dari 3 huruf dan 6 angka dengan bentuk asimetris yang dicetak dengan tinta berwarna merah akan memendar kuning.
Cetakan tidak kasat mata berupa gambar gedung Majelis Permusyawaratan Rakyat, Dewan Perwakilan Rakyat, dan Dewan Perwakilan Daerah Republik Indonesia.
Cetakan tidak kasat mata berupa angka nominal 100.000 dalam bidang persegi panjang yang akan memendar hijau.
Gambar wilayah Negara Kesatuan Republik Indonesia yang akan memedar kuning.
Rupiah adalah lambang kedaulatan negara yang harus dihormati dan dibanggakan oleh seluruh warga negara Indonesia.